Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad masih jadi sosok inspiratif bagi banyak orang.
Kepada sejumlah wartawan Indonesia yang berkunjung ke Malaysia, Mahathir berbagi kiat hidup sehat di usianya yang sudah menginjak 93 tahun.
Wah, ini langsung pasti banyak yang ingin tahu ya. Kunjungan jurnalis Indonesia ke Malaysia ini merupakan undangan Ikatan Setia Kawan Wartawan Malaysia Indonesia atau ISWAMI untuk mempererat hubungan kedua negara.
Bukan perkara mudah bagi Mahathir Mohamad menjadi pemimpin negara di usia kepala 9.
Setelah dikukuhkan sebagai Perdana Menteri Malaysia pada 2018 lalu, di usianya yang ke-92 tahun, banyak pertanyaan muncul dari publik.
Salah satunya, bagaimana Mahathir menjaga agar visinya tetap relevan.
Relevan dengan generasi muda, khususnya milenial.
Mahathir mengakui tantangan tersebut dijawabnya dengan memilih beberapa menteri berusia muda.
Di antaranya Menteri Wanita termuda di Kabinet Mahathir, yaitu Yeo Bee Yin sebagai Menteri Energi, Sains, Teknologi, Lingkungan Hidup, dan Perubahan Iklim.
Saat dilantik tahun 2018, usia Yeow 35 tahun.
Kemudian Syed Saddiq, Menteri Pemuda.
Dan Olahraga Malaysia.
Saat Syed Saddiq dilantik Mahathir tahun 2018, usianya baru 25 tahun.
Saya tidak ada masalah bergabung, mengadakan apa juga kerjasama dengan generasi yang lebih muda daripada saya.
Tidak ada masalah.
Saya faham pendapat mereka, saya bersimpati dengan kehendak mereka dan saya boleh beri layanan terhadap.
Sebab itu apabila saya menjadi Perdana Menteri pada kali pertama, saya dapat memilih ketua-ketua menteri di negeri-negeri.
Dan saya memilih semuanya yang muda-muda belaka.
Mahathir juga menjadi pemimpin negara yang melek teknologi.
Ia aktif menulis, menggunakan media sosial dan media online untuk berinteraksi dan menyuarakan gagasan serta pemikirannya.
2008, di usia 83 tahun, Mahathir menjadi seorang blogger.
Lebih dari 30 juta pengunjung menyambangi blognya.
Selain menulis dan membaca, ada hobi lain yang dijalani Mahathir untuk mengusir stres.
Tapi sekarang ini yang boleh saya lakukan ialah kayuh sepeda ataupun bawa kereta.
Itu kegemaran saya.
Dan kalau saya tak bawa seminggu.
itu berapa jauh
Kabar. Itu berapa jauh?
Kadang-kadang 2 jam.
Tun, apa rahasia Tun selalu sehat?
Sementara itu agar tetap sehat di usia kepala 9, Mahathir punya resep tersendiri.
Jangan makan terlalu banyak.
Hi kepada semua orang.
Bila sedap makan, berhenti.
Pasal bila sedap kita makan terlalu banyak, dia gemuk.
Perut kita jadi besar.
Kita mesti makan banyak baru kenyang.
Kalau tidurnya gimana tuh? Kalau tidur gimana?
Tidur ya lah.
Saya kadang-kadang tidur macam-macam pikiran datang.
Jadi, usir jauh-jauh pandangan Anda bahwa jadi tua artinya tidak produktif. Walaupun kita bertutup, dia biasa leadershipnya
Setidaknya, inilah yang dibuktikan oleh Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad.
Dewi Artiwi, Putrajaya, Malaysia.